Hasil CT scan mama kamu nggak sebaik yang mama kamu katakan. Ya Allah, itu berarti Kak Fadil, terus kita harus gimana, Kak? Mila, kamu tenang aja ya. Kita hadapi ini semua dengan kepala dingin. Gini aja, besok kita ke rumah sakit. Tadi Mila nyariin mama ke kantor.
Sama Kak Fadil, tapi katanya Mama udah pulang duluan. Mila, ngapain sih kamu nyariin Mama sampai ke kantor segala? Tante, tadi saya nganterin Kamila ke rumah sakit untuk USG. Oh iya, bagus dong. Gimana kata dokter? Sehat kan? Alhamdulillah, janin dalam
Kandungan Kamila sehat-sehat aja, Ma.
Sekarang Mila yang mau tanya sama Mama.
Sebenarnya bagaimana kondisi Mama sekarang?
Kenapa suster bilang mereka menunggu kabar dari mama?
Mila juga nggak tahu, Ma.
Suster yang tanya sama Mila.
Sebenarnya ada apa sih, Ma?
Sebenarnya ada urusan apa Mama datang lagi ke rumah sakit?
Pasti ada hal penting kan, Ma?
Atau Mama menyembunyikan sesuatu dari Mila?
Ma, Mila tuh bener-bener gak tenang, Ma.
Mila tuh ngerasa mama benar-benar menyembunyikan sesuatu dari Mila.
Suster itu tahu kan kalau mama tuh kerja di travel.
Jadi dia pesen tiket penerbangan ke Surabaya.
Terus Mama lupa ngabarin.
Mama ngabarin dia dulu ya.
Mila rasa bukan itu masalahnya.
Bukannya Mila nggak percaya sama Mama.
Tapi masalahnya bukan cuma suster yang menunggu kabar dari mama.
Tapi juga pihak rumah sakit, Ma.
Ini berarti masalah penting.
Tolong jujur sama Mila, Mama tuh sebenarnya kenapa?
Mila mohon tolong jujur sama Mila. Mama kenapa?
Mungkin suster mau mengingatkan Mama untuk check up lagi, Nak.
Ya udah deh, sebentar lagi malam kalian pulang.
Tante, Tante nggak apa-apa.
Sebentar lagi keburu malam.
Gak apa-apa kok. Tante gak apa-apa, Fadil. Enak ya?
Mila, Fadil, kok kalian belum pulang?

Mama.
Fadil, kamu ajak Mila pulang.
Benar, Mama gak kenapa-napa.
Mama gak kenapa-napa kok, Nak.
tadi kamu kesandung kan
Edo.
Aku pulang duluan ya. Tadi kamu kesandung.
Kamu tuh kenapa sih jalan sama mereka?
Siapa yang jealous?
Kak Fadil udah turunin Kamila di sini.
tidak ada apa
Iya, ya.
Oh.
Enak kalau dilihat Tante Ambar.
Mila takut ribut lagi, Kak.
Kak Fadil tuh ngapain sih?
Gendong Kamila di depannya Indi sama Edo.
Aku cuma mau ngajarin kamu.
Bukan dengan tangisan.
Kamu ngerti kan?
Insya Allah Mila bisa lebih kuat lagi.
Kamu memang harus kuat, Mila.
Kamu gak akan menemui Haris lagi, kan?
Dan kamu tidak akan mengganggu hidupnya lagi?
Ibu nggak perlu khawatir.
Asal kamu tahu.
Haris sudah menikah lagi.
Dan dia hidup bahagia dengan istri barunya itu.
Sama sekali tidak ada dalam pikirannya.
Semoga dia tidak mendekati Haris lagi.
Semoga dia benar-benar percaya.
Kalau Haris sudah menikah.
Kalau perempuan itu mengganggu kehidupan Haris lagi.
Aku tidak akan tinggal diam.
Aku akan singkirkan dia sekali lagi.
Dokter sudah menunggu dari kemarin.
Tapi sampai saat ini,
Bu Farah tidak menghubungi kami sama sekali.
Padahal ini sangat penting sekali, Mbak.
Percaya deh sama Mama.
Aku benar-benar gak bisa tidur.
Aku terus-terusan kepikiran mama.
Kamu belum tidur, Mila?
Kak Fadil.
Kenapa? Kamu sakit?
Mila cuma kepikiran.
Kepikiran sama mama.
Tapi aku juga merasakan hal yang sama.
Kayaknya ada yang mama kamu sembunyiin dari kita.
Kayaknya hasil CT scan mama kamu nggak sebaik yang mama kamu katakan.
Ya Allah, itu berarti.
Kak Fadil, terus kita harus gimana, Kak?
Kita hadapi ini semua dengan kepala dingin.
Gini aja, besok kita ke rumah sakit.
terus kita terserah
Kita temui dokter yang menangani mama kamu.
Kita tanyakan langsung ke beliau.
Iya, Kak. Itu lebih baik.
Sekarang jangan dipikirin ya.
Selamat tidur ya, Mila.
Kak, kakak juga selamat tidur.
Saya mohon maaf, Pak Dokter.
Saya baru mengabari sekarang.
Karena sampai saat ini saya belum punya cukup uang untuk biaya operasi.
Jadi saya belum bisa mengambil keputusan apa-apa.
Saya bisa mengerti mengenai hal itu, Bu.
Tapi kan penyakit ibu tidak bisa dikompromi.
Kalau semakin ditunda pengobatannya,
Maka kondisinya akan semakin membahayakan untuk Anda.
Jadi saya sangat menyarankan.
Agar ibu cepat-cepat mengambil keputusan.
Iya, Pak Dokter.
Saya akan mencari uang untuk biaya operasi.
Tapi Pak Dokter juga mau bantu saya, kan?
Apa itu, Bu?
Tolong rahasiakan kondisi saya kepada anak saya dan Dokter Fadil ya.
Karena anak saya sekarang sedang mengandung 4 bulan.
Saya takut, Pak Dokter.
Kalau Kamila tahu kondisi saya, dia pasti akan stres.
Seharusnya Bu Farah tidak boleh seperti itu.
Justru pada saat kita sedang sakit,
Dukungan orang-orang sekitar kita itu sangat penting, Bu.
Enggak, Pak Dokter. Enggak.
Saya mampu, Pak Dokter.
Saya mampu menanggung sendiri.
Jadi saya mohon ya Pak Dokter, Suster.
Tolong rahasiakan kondisi saya.
Sebenarnya ada urusan apa Mama datang lagi ke rumah sakit?
Pasti ada hal penting kan, Ma?
Atau Mama menyembunyikan sesuatu dari Mila?
Justru pada saat kita sedang sakit, dukungan orang-orang sekitar kita itu sangat penting, Bu.
Apa pun yang dikatakan dokter nanti, kamu harus kuat ya.
Tapi aku juga berharap nggak akan ada apa-apa sama mama kamu. Insya Allah ya, Kak. Kamila, Fadil, ngapain mereka ke
Tolong kasih tahu saya, dokter, bagaimana sebenarnya keadaan mama saya. Sebenarnya apa yang mama saya derita? Saya minta maaf kalau
Kepada Anda. Saya pikir